Dua pasang capres dan cawapres Jokowi Ma'ruf dan Prabowo Sandiaga sudah menjalani pemeriksaan kesehatan di RSPAD di hari Minggu dan Senin kemarin.
Dan untuk mengetahui informasi terkini dari pemeriksaan tersebut, langsung kita akan bergabung ke KPU Pusat saat ini.
Sudah ada Ketua KPU yang akan menyampaikan konferensi pers, kita dengarkan bersama.
Selanjutnya, untuk bakal calon wakil presiden Tuan Haji Ma'ruf Amin saat ini.
Tidak ditemukan ketidakmampuan di bidang rohani dan jasmani.
Untuk menjalankan tugas dan kewajiban sebagai wakil presiden.
Yang kedua, tidak ditemukan atau negatif penyalahgunaan narkotika, psikotropika, dan zat adiktif lainnya.
Dalam bahasa umumnya ya memenuhi syarat sebagai bakal calon wakil presiden.
Untuk melaksanakan tugas dan kewajiban sebagai presiden.
Kedua, tidak ditemukan atau negatif penyalahgunaan narkotika, psikotropika, dan zat adiktif lainnya.
Dalam bahasa umum dinyatakan memenuhi syarat. Berikutnya, untuk bakal calon wakil presiden Tuan Sandiaga Salahuddin Uno. Saat ini
Untuk melaksanakan tugas dan kewajiban sebagai wakil presiden.
Yang kedua, tidak ditemukan atau negatif penyalahgunaan narkotika, psikotropika, dan zat adiktif lainnya.
Dalam bahasa umum dinyatakan memenuhi syarat.
Demikian Bapak Ibu sekalian, teman-teman media.
Hasil pemeriksaan kesehatan.
Rohani, jasmani, dan bebas narkoba.
Untuk bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden pemilu 2024.
Demikian, terima kasih.
Billahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikian.
Demikian tadi keterangan dari Ketua KPU Arief Budiman yang menyatakan bahwa kandidat Capres Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno dinyatakan lolos untuk tes kesehatan.
Lolos untuk tes kesehatan.